Tolong! Tolong keluarin Asma.
Ini orangnya yang akan kita cari.
Saya kenal, Bos. Eh, monyong.
Gampang itu. Itu dia, Bos. Itu orangnya, Bos.
Kamu jangan kabur.
Ini kan si Mas.
Hei!
Kurang ajar juga tuh orang.
Aduh, asbaknya kekunci.
Eh, bener tuh.
Haha.
Bercanda ya?

Pak.

asma langsung ke rumah kevin abah
Mana tuh si Asma teh, Restu? Nggak tahu, Abah. Kita udah nyari ke mana.
Gimana caranya ya kita bisa nengok Asma dan Abah?
Kan Kevin nggak tahu alamat Abah di Jakarta.
Mama juga nggak tahu tuh.
Tuh kan, Bu.
Mas Kevin teh masih suka mikirin Asma.
Saya akan cek sama Parjo.
Siapa tahu dia sudah berhasil menyekap Asma.
Kenapa ya Kevin nggak nanya alamat Abah waktu itu?
Datang. Gimana? Maaf, Bos, nggak ketemu, Bos. Iya, Bos.
Hah? Gagal lagi kamu.
Target menghilang dari pantauan saya.
Dan saya kira perempuan itu bukan perempuan biasa, Bos.
Kamu ini preman macam apa sih?
Sadar ya kamu ya, itu perempuan hanya perempuan biasa dan perempuan kampung.
Atau mungkin kamu menyerah. Saya cari orang lain aja gimana?
Enggak, Bos. Saya tidak menyerah, Bos.
Tolong bos, beri saya satu kali kesempatan.
Waktu terus yang kamu minta. Waktu yang saya nggak punya, ngerti nggak?
Pokoknya saya tidak akan pernah bayar kamu sampai kamu bisa menyekap perempuan kampung itu.
Belum pulang juga. Aduh.
Bah, gimana kalau Restu cari Asma ke rumah Kevin?
Berani kamu sendirian?
Abah, ngapain juga Restu takut?
Ya udah kalau gitu, bawa si Asma pulang.
Ke mana aja, Len?
Ya, mana sih, men.
Sebelumnya sorry ya, bro.
Gue udah sempet lama nggak nyenguk lo di sini.
Gue cuma pengen tahu kondisi lo sekarang gimana.
Eh, lu sendiri gimana?
Ah, gue sih fine-fine aja, bro.
Tapi gue lagi dapat masalah besar nih, bro.
Bokap lo kenapa, Hen?
Bokap gue di penjara, bro.
Iya, lo tau sendiri kan, men.
Pejabat pemerintah sekarang lagi diperiksa oleh KPK.
Dan bokap gue terbukti korupsi.
Dan semua barang-barang gue di rumah semua disita, men.
Wah, sorry banget, men, gue denger ya.
It's okay.
Forget about it, man.
Gue juga takut kehilangan Asma sekarang.
Dia sekarang tinggal sama bokapnya.
Sampai sekarang dia belum jenguk gue.
Gue takut aja kalau dia sadar.
Gue nggak pantas buat dia.
Nggak ada kamu slow itu.
Kalau si cewek kampung itu pasti cinta sama lo.
Jadi lo jangan ragu.
Si Asma. Salah ngomong dikit lah.
Oh, kumaha.
Tolong.
Tolong keluarin Asma.
Pak.
Ya Allah.
Berita orang di luar.
Kalau di dalam teh ada Asma.
Asma mau keluar.
Iya, saya datang sendiri, Bu.
Ngapain kamu ke sini?
Saya mau ketemu Asma, boleh?
Asma yang sama bapaknya yang kampungan itu, bukan di sini.
Tapi dari tadi pagi dia pergi.
Dan belum pulang ke rumah.
Sebelumnya dia bilang mau jenguk Kevin.
Asma tidak ada di sini.
Dan dia tidak akan pernah ada di sini lagi.
Karena Kevin sudah lupa sama dia.
Itu teh siapa?
Si kunyuk yang selalu sama bapaknya Asma itu.
Jangan-jangan si Barjo udah berhasil menangkap dia.
Asma nggak ada di rumahnya kan?

Dia ada di mana ya?
Kalau sampai Abah tahu.
Restu nggak ketemu sama Asma, Abah.
Nggak ada di rumah Kevin.
Tapi nggak tahu juga sih, Abah.
Soalnya yang Restu temuin itu ibunya Kevin.
Dan dia nggak sama sekali nggak memperbolehkan Restu masuk ke rumahnya.
Ya, mungkin aja Asmadi di dalam.
Tapi Restu nggak tahu, Restu nggak boleh masuk, Abah.
Ya udah kalau gitu Abah sendiri yang datang ke sana.
Eh, jangan Abah. Jangan Abah yang sana.
Ntar malah nimbulin masalah lagi.
Asma bisa marah sama Abah juga loh.
Ya, tapi Abah tidak mungkin tinggal diam seperti ini.
Tanpa mengetahui bagaimana keadaan si Asma.
Ya udah, kalau kamu nggak mau ikut, terserah kamu.
Abang mau ke sana sendirian.
Uang hitungan.
Uang narik tadi mana?
Ada air dari dalam gudang.
Jangan-jangan kencing setan.
Si Bapak malah bikin kaget Asma.
Bukan jagain gudang.